Berapa lama, Pak, tadi, Pak? Sekitar berapa, ada Kurang. 5 menit.
Iya, makanya keluar dari.
Dia merasakan gempa ini tadi masak.
Beliur-beliur, akhirnya gempa ini tadi.
Pay TV, dan media streaming lainnya.